Jalur lintas selatan yang menghubungkan Kabupaten Kebumen, Purworejo, Jawa Tengah hingga ke Yogyakarta bisa menjadi alternatif.
Dijual di sepanjang jalan. Liputan koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin ini atas kerjasama Pemprov Jawa Tengah dengan CNN Indonesia. Berikut informasinya. Selain menggunakan jalur utama Selatan Jawa untuk menuju ke Yogyakarta, Anda juga bisa melalui jalur lintas selatan-selatan. Dan saya akan mengajak Anda melihat seperti apa jalur lintas selatan melalui Gombong Kebumen ini ke arah kanan, nantinya akan sampai di jalur lintas selatan. Untuk menuju ke jalur lintas selatan dari pertigaan di Kecamatan Gombong, Kabupaten Kebumen,
Kita dapat mengambil ke arah kanan.
Melewati suasana perkampungan dengan jarak 15 km.
Sampai di jalur lintas selatan,
Kita dapat beristirahat untuk menikmati suasana keindahan.
Pantai Suwuk, dan juga Pantai Karangbolong.
Setelah menikmati wisata pantai,
Kita dapat melanjutkan perjalanan menuju Purworejo.
Hingga ke Yogyakarta.
Dengan menggunakan jalur lintas selatan.
jalur lintas selatan
Kondisi jalan yang lurus dengan aspal yang baru.
Nyaris tidak ada lubang.
Kendaraan dapat dipacu dengan kecepatan cukup tinggi.
Kalau jalur normal sama selatan itu.
Hampir selisihnya 1 jam.
Satu jam. Kenapa itu, Pak? Iya.
Ya, satu dibandingkan jalan ini udah bagus.
Dan seperti tol lah.
Bisa kecepatannya bisa tinggi.
Namun jalur lintas selatan ini.
Bukan jalan tol atau jalan bebas.
Di sini terdapat kendaraan sepeda motor.
Dan juga aktivitas warga.
Polisi mengimbau agar pengguna jalan memacu kendaraannya.
Pengguna jalan utamanya yang menggunakan jalan.
Jalur selatan.
Agar tidak memacu kendaraannya.
Di atas 60 km per jam.
Jalannya cukup halus.
Dan lurus serta nyaman.
Namun demikian banyak pengemudi.
Yang terlena memacu kendaraan terlalu cepat sehingga bisa menimbulkan kecelakaan lalu lintas.
Meski kondisi jalan sangat bagus, dengan dilengkapi rambu-rambu serta spanduk imbauan yang terpasang di sepanjang jalan,
Jalur sepanjang hampir 70 km dari Kabupaten Kebumen hingga Kabupaten Purworejo ke perbatasan Yogyakarta ini.
Masih minim lampu penerangan jalan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta agar segera dipasang alat bantu sehingga aman jika dilintasi saat malam hari.
Kita atau kalau nanti pemudik lewat sini mesti hati-hati adalah penerangannya belum ada.
Jadi nanti coba kita bantu dengan delineator, jadi apa kayak mata kucing gitulah ya.
Biasanya dipasang-pasang ini, mudah-mudahan nanti Lebaran lewat selatan lebih lancar.
Memasuki Kabupaten Purworejo, hampir di sepanjang jalan di kanan kiri adalah perkebunan warga.
Warga banyak yang menanam jambu kristal, semangka, dan juga pepaya California.
Saat ini para petani yang menanam jambu kristal sudah memasuki masa panen.
Kalau musim jambu, semua orang-orang nanam jambu.
Kalau musim gandul semua orang nanamnya gandul gitu.
Musiman. Iya. Ini lagi pada nanam.
Selain bisa memetik langsung di kebun, hasil buah seperti jambu kristal, semangka, dan pepaya.
Juga dapat dengan mudah dijumpai di tepi jalan di sepanjang.
Wilayah Kabupaten Purworejo.
Mudik besok kebanyakan ya ini jualan buah-buahan di sini.
Yang musim panen ini mulai metik buah, yaitu melon, ada semangka, ada terus jambu kristal ada, terus pepaya ini ada.
Resor Kebumen dan Kepolisian Resor Purworejo yang akan berjaga selama arus mudik dan
Selain memiliki akses jalan yang lurus dan bagus, ya, jalur lintas selatan ini juga.
Memiliki destinasi pariwisata yang cukup menarik, yaitu pariwisata pantai. Ada beberapa spot yang tentunya bisa dikunjungi. Selain itu, masuk wilayah Purworejo, Anda bisa menikmati beragam buah.
Ada pepaya, kemudian ada jambu, kemudian ada juga semangka.
Yang ini diproduksi oleh para petani yang ada di seputaran sini.
Dan memang buah fresh, segar.
Dan tentunya ini bisa menjadi tempat Anda untuk beristirahat.
Atau berbelanja oleh-oleh untuk saudara yang ada di rumah.
Robi Sofwan Amin, Purworejo, Jawa Tengah.